Rabu pagi, ada pemandangan berbeda di kediaman Muhammad Lutfi.
Menteri Perdagangan baru Kabinet Indonesia Maju.
Lutfi ditemani putrinya Nanda Devi bersiap-siap menuju istana untuk menghadiri pelantikan.
Nanda mengaku kaget ayahnya dipilih oleh Presiden Joko Widodo untuk menjadi Menteri Perdagangan.
Tadinya kaget gara-gara dia baru dilantik kan di DC.
Tapi ya aku senang buat papa.
Ya, kayak dia pengen juga, jadi kayak happy for
Ya, seperti apa sih Papa orangnya?
Jahil, wow. Aku baru tahu deh. Terus apa lagi? Eh, Jail. Jail.
Kadang-kadang, tapi biasanya sih enggak sih.
Kayak lebih kayak ketawa-ketawa aja terus.
Muhammad Lutfi sendiri bukan orang asing bagi Presiden Jokowi.
Ia adalah salah
Satu relawan di tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf pada Pilpres 2019 lalu.
Muhammad Lutfi memulai karirnya sebagai pengusaha.
Ia menamatkan pendidikan di Purdue University, Indiana, Amerika Serikat.
Setelah lulus, ia bersama Erick Thohir, Wisnu Wardana, dan Hari Zulnardi
Mendirikan Mahaka Group yang bergerak di bidang pertambangan, keuangan, dan media.
Sejumlah jabatan penting juga sempat diembannya.
Di antaranya Ketua Himpunan Pengusaha Muda Indonesia, HIPMI Jakarta, tahun 1998 sampai 2001.
Ketua Nasional HIPMI 2001 sampai 2004.
Serta Kepala Badan Koordinasi Penanaman Modal atau BKPM.
Dari tahun 2005 hingga tahun 2009.
Lutfi juga pernah menjabat Dubes Indonesia untuk Jepang tahun 2010 hingga 2013.
Dan terakhir, Lutfi adalah Dubes RI untuk Amerika Serikat.
Yang dilantik pada 14 September 2020.
Setelah resmi dilantik dan menjalani serah terima jabatan di Kementerian Perdagangan.
Sejumlah strategi sudah disiapkan Lutfi.
Mulai dari memperbaiki tata kelola kementerian,
Hingga mencari celah di tengah perdagangan bebas.
Dan mengembalikan kepercayaan dan daya beli masyarakat di tengah pandemi.
Bahwa tata kelola di Kementerian Perdagangan ini sebagai wasit harus transparan.
Harus lebih baik dan dengan cara platform elektronik tersebut dalam perizinan.
Jadi mudah-mudahan itu bisa mengembalikan daripada stabilitas.
Bukan hanya stabilitas harga, tapi stabilitas kepastian hukum.
Yang nanti secara langsung atau tidak langsung memberikan confidence kepada pasar.
Nah, confidence kepada pasar ini akan memberikan trickling down effect.
Salah satunya itu adalah kepercayaan orang untuk orang membeli.
Lutfi juga menyampaikan tiga pesan yang diamanatkan Presiden Joko Widodo.
Pertama, menjaga kestabilan harga inflasi.
Kedua, membantu UMKM.
Dan ketiga, harus mampu mencari peluang di tengah pasar global.
Dengan bekerja keras dan mengedepankan transparansi.